Mau dianggap penting sama Kang Kusoy. Lagian Kang Kusoy, Kusoy kapan sih mau nembak aku? Lama bingits. Kang Kusoy nggak takut apa? Bentar lagi kan Lebaran. Artinya cowok-cowok ganteng yang masih pada bujangan itu bakalan balik ke Ciraos. Nanti kalau Kang Kusoy kelamaan, aku keburu ditembak sama cowok lain.
Nanti Kang Kusoy bakalan nyesel seumur hidup.
Makanya buruan tembak aku, Kang Kusoy.
Lagian, Kang Kusoy sebenarnya tahu nggak sih cara nembak itu gimana?
Ya udah sini, aku contohin yuk.
Kang Kusoy liatin matanya aku.
Nanti aja ngajarnya.
Orang aku lagi ngomong serius juga.
Gak enak, Tuti, anak-anak sudah menunggu.
Aku juga udah menunggu Kang Kusoy buat nembak aku.
Ya, nanti kita lanjutkan bicaranya.

Bapak, Febri berangkat dulu ya, Pak.
giniper lu sudah datang
Pa, Jeniper berangkat dulu ya.
Besok ke Puncak Bogor.
Kita mau ngapain, Kum?
Itu si em kelewatan.
Keterlaluan pisan dia mah.
Masa sampai jam segini belum ada transferan juga masuk ke saya?
Gimana saya beli bajunya coba, Kum?
Kalau si Edward sih enak ada neneknya.
Kalau saya masa mesti minta-minta uang sama Mas Suha?
Saya tanggung jawabnya EM.
Coba kalau saya punya istri empat.
Em terlambat transfer, ada dokter Clara.
Dokter Clara terlambat transfernya, ada Bu Yola.
Bu Yola transfernya terlambat, ada Entin.
Ih, kamu mah ngomongnya kepanjangan, Ceng.
Saya tes curhatnya sama aku melehoi, bukan sama kamu.
Ya tapi kedengeran, Ceng, kan kamu ngomongnya kenceng.
Jangan didengerin si Aceh, ilmu dia sesat. Ya.
Kamu tuh yang sesat, Kum.
Saya benar-benar pengen punya istri empat.
Itu bukan buat saya, Kum.
Buat EM juga.
Biar bebannya ente nggak terlalu berat.
Nggak ngerti kan? Nggak usah senyum.
Doi, jangan dengerin.
Itu nggak benar.
Aceng memang gak bener kum.
Saya yang duduk, harusnya bukan kamu.
Kalau hari ini masih habis juga, besok dagangannya kita tambahin ya, Teh.
Iya, Mang. Mudah-mudahan aja habis. Amin.
Kalau begitu saya permisi jalan dulu. Assalamualaikum.
Ce, tolong bikinin mie rebus buat Sabrina.
Bukannya mamahnya baru pulang dari Malaysia?
Iya, Ce. Tapi sibuk sama temen-temennya.
Anak sama suami nggak diurus.
Mungkin di sana udah capek, jadi pulang pengen istirahat.
Pengen kumpul sama temen temennya.
Iya, Ce. Kodratnya sudah begini.
Istri yang kerja cari duit.
Saya bapak rumah tangga yang harus urus rumah sama urus anak.
Gak boleh banyak mengeluh.
Ya udah sebentar saya bikinin dulu, Kang.
Adik-adik, bacaan panjang pendeknya harus benar ya.
Ada dua harkat, ada enam harkat, harus benar.
Saya sepertinya kenal kamu.
Iya, Kang Kemet.
Oh, sudah jadi ustadz?
Saya teh Samin.
Samin adanya Salim.
Salim suaminya Suha.
Iya, Kang Kemet.
Ke mana saja tuh kamu, Samin?

Tumben kamu ke sini, ada apa?
Cuy teh mau ngasih tahu masalah rumah yang buat kantor.
Kang Koswara teh sudah nyerahin semuanya ke Encuy.
Duduk, duduk, duduk.
Ada, Ce, rumahnya teh di Jalan Gonggolang.
Oh, ya nggak apa-apa juga sih.
Yang penting pokoknya cocok buat dijadiin kantor gitu.
Pokoknya mah rumahnya teh pas pisan lah buat kantor, Cek.
Nah, kapan Cece teh mau lihat?
Sekarang aja yuk.
Ih, kamu mah begitu.
Ngajakin mau nemenin liat rumah.
Giliran diajakin sekarang gak bisa.
Jadi maunya kapan?
Punten atuh, Ce.
Ya, besok pagi.
Salam Koswara.
Cilok, carilok di cilokan ye.
Kamu teh mau ke mana, Cu?
Kan sekarang cucu teh udah kerja di restoran.
Alhamdulillah tuh.
Iya.
Eh, kok ada tulisan dijual?
Emangnya rumahnya teh mau di
Emangnya mau pindah ke mana?
Dede teh mau pindah ke Ciraos, Cu.
Enak atuh bisa kumpul lagi sama orang-orang Cibarengkok.
Doain ya mudah-mudahan rumahnya tuh cepet laku.
Soalnya emak teh udah gak betah tinggal di sini.
sampai jumpa lagi